Saudara, Partai Gerindra sudah mengantongi tiga nama untuk dijagokan maju di Pilkada Jakarta 2000.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengatakan di Bursa Pilkada Jakarta 2024, Gerindra mengantongi tiga nama.
Namun siapa nama yang akan dijagokan Gerindra dalam Pilkada November nanti masih rahasia.
Sebelumnya muncul nama Rahayu Saraswati, Budi Jiwandono, dan Ahmad Riza Patria.
Yang disebut akan dimajukan Gerindra di Pilkada Jakarta.
Apakah salah satu dari tiga nama itu adalah Anies Baswedan?
Muzani menyangkalnya dan mengatakan Anies hanya sejarah lama.
Di Pilkada 2024 Jakarta nanti, kata Muzani, Gerindra akan punya sejarah baru.
Kayaknya tiga nama deh. Oh tiga, siapa tuh, Pak? Ya nanti akan diumumkan. Internal. Tapi peluang kayak Mas Budi, terus Mbak Saras, ini udah ada obrolan dari partai lain untuk mengajak juga untuk bergabung.
Ya, nama-nama itu sudah kita sondingkan ke partai-partai lain, tapi nanti pada waktunya akan kita umumkan.
Apa yang membuat eksklusif?